Ya, selamat malam. Anda kembali menyaksikan program Go Mudik Update pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Saya Indra Maulana.
Pantauan langsung arus mudik akan disampaikan langsung oleh produser lapangan kami Mutia Wiro Sastro dari gerbang tol Cikarang Utama.
Selamat malam Mutia, mungkin bisa Anda gambarkan bagaimana arus lalu lintas terutama yang dilalui oleh para pemudik di tempat Anda melaporkan saat ini. Baik, Indra, sesuai dengan prediksi PT Jasa Marga, memang puncak arus mudik
Di tanggal 9 dan tanggal 10 Juni atau pada malam hari ini. Walaupun memang dikatakan sebagai puncak arus mudik dengan prosentase sebesar 130% meningkat dibandingkan dengan hari biasanya, namun untuk animo masyarakat dari pagi hingga malam hari ini memang cukup menurun dari 27.300 kendaraan pada pagi hari. Dari sampai malam ini, yaitu pada pukul 20 tadi terpantau hanya 24.000 kendaraan saja, sehingga turun sekitar 3-4%.
Sehingga para pemudik mungkin yang ingin melakukan perjalanan mudiknya bisa melakukannya pada malam hari, diimbau pada malam hari oleh PT Jasa Marga begitu.
Kemudian Indra, yang menjadi salah satu perhatian juga perihal rekayasa lalu lintas yang digunakan sebagai antisipasi untuk mengurai kemacetan.
Yaitu tadi siang telah dua kali dilaksanakan di tol Palikanci, begitu, Palimanan Kanci.
Di kilometer 228 ada buka tutup rest area, terutama di kilometer 228 karena adanya over capacity atau kapasitas yang berlebihan di rest area.
Kemudian akhirnya menjadi himbauan juga untuk para pemudik untuk tidak mengandalkan misalnya mengisi bahan bakar atau yang biasa terjadi membeli panganan untuk berbuka puasa.
Mengandalkan rest area yang dekat dengan destinasi tujuannya begitu.
Sehingga harus mengantisipasi lebih awal dikarenakan rest area bisa jadi ditutup karena adanya over capacity.
Ada 5 parking bay dan juga 10 rest area yang mengular di sepanjang tol Jakarta Cikampek dengan kapasitas 40 hingga 88 kendaraan.
Sehingga masyarakat memang bisa untuk misalnya mengisi bahan bakar ataupun singgah sejenak di rest area.
Namun batasnya limitnya hanya 1 jam saja.
Itu tadi mengapa pemudik harus berhati-hati untuk mengantisipasi kembali kira-kira waktu tempuh yang digunakan dan juga waktu tempuh yang dipergunakan di rest area tersebut.
Pantauan sampai malam ini memang masih ramai lancar kendaraan di gerbang tol Cikarang Utama.
Masih dapat berkendara sekitar 20 sampai 30 km per jam.
Tidak ada antrian kendaraan yang begitu berarti.
Begitu hanya saja ada kepadatan kendaraan di jam-jam tertentu saja.
Tadi juga telah dilakukan kontraflow di pukul 11.20 dan hanya berlangsung sekitar setengah jam saja.
Untuk itu kita masih akan menunggu seperti apa kondisi lalu lintas sampai malam hari ini.
Apakah betul masih akan terus meningkat?
Tereskalasi begitu jumlah kendaraannya, kita masih akan terus menunggu.
Baik, terima kasih Mutia Wiro Sastro melaporkan langsung dari tempat Anda melaporkan saat ini.
Selamat bertugas kembali.
Ya, dan demikian Go Mudik Update kali ini. Kami akan terus perbarui informasi seputar arus mudik Lebaran 2018 di program-program CNN Indonesia.
Dan Anda bisa mendapatkan informasi terkini seputar lalu lintas arus mudik melalui aplikasi GoMudik CNN Indonesia.
Di mana bisa Anda dapatkan?
Anda bisa mengunduh.
Di smartphone, Android, serta iPhone.
Saya Indra Maulana, terima kasih dan sampai jumpa.